Sejumlah warga berebut aneka buah-buahan.
Dari gunungan di Keranggan, Surabaya, Jawa Timur pada Kamis sore.
Tradisi sedekah bumi kerap dilakukan warga setempat menjelang bulan suci Ramadan.
Selain buah-buahan, aneka sayuran juga ditempel di gunungan tersebut.
Sebelum diperebutkan warga,
Tiga gunungan berisi buah-buahan diarak warga keliling kampung.
Di depan rombongan, tampak petugas berpakaian alat pelindung diri lengkap.
Menyemprotkan disinfektan ke area jalan yang dilalui warga.
Warga setempat mengaku bersyukur pada momen menjelang Ramadan kali ini.
Kota Surabaya turun menjadi PPKM level 2.
Ditambah, 2 tahun sebelumnya,
Tradisi ini tak dapat digelar akibat pembatasan ketat.
Untuk mengangkat budaya lokal kita.
Karena leluhur kita itu, leluhur kita.
Itu budayanya itu jangan sampai hilang.
Nah, yang meneruskan budaya ini.
Anak cucunya leluhur kita.
Selama acara berlangsung,
Aksi kesenian daerah memeriahkan tradisi sedekah bumi ini.
Tak hanya arak-arakan,
Warga juga berziarah ke makam sesepuh Kampung Kranggan.
Yang dimakamkan di depan area masjid.
Tradisi sedekah bumi diharapkan dapat mempererat tali silaturahmi.
Antar warga setempat.
Acara silaturahmi menyambut bulan suci Ramadan pun dilakukan warga Perantai Asem Bagus.
Situbondo, Jawa Timur.
Pada malam Nisfu Syaban, Kamis malam,
Sejumlah warga tampak menyantap nasi kebuli.
Setelah salat Isya dan mengaji.
Tak ada kemewahan dalam sajian ini.
Nasi kebuli atau yang biasa disebut nasi skul.
Oleh warga setempat hanya terdiri dari tempe goreng.
Serundeng kelapa, sambal, dan selembar telur.
Warga setempat tetap antusias mengikuti acara.
Yang hanya ada sekali dalam setahun.
Mereka berharap pada malam Nisfu Sya'ban dosa-dosa diampuni.
Dan diberi kelancaran rezeki.
Untuk menyajikan nasi barokah Nisfu Syaban ini,
Sejumlah ibu di sekitar bergotong royong membuatnya.
Hanya boleh disajikan dalam piring seng atau tembaga.
Layaknya di pondok pesantren.
Tim Liputan, CNN Indonesia.